Satu, tentu karena sudah tidak bisa dilakukan pembinaan berdasarkan penilaian asesor.
Tentu tidak bisa bergabung lagi dengan KPK.
Itulah hasil dari rapat koordinasi Badan Kepegawaian Negara.
Kementerian Pan RB, Kemenkumham,
Hingga pihak asesor penyelenggara tes wawasan kebangsaan.
Yang diumumkan Wakil Ketua KPK Alexander Marwata Selasa kemarin.
Hanya 24 dari 75 pegawai yang tak lulus tes wawasan kebangsaan.
Yang masih dimungkinkan untuk lolos menjadi ASN.
Sedangkan 51 orang lainnya tak bisa melanjutkan pekerjaan mereka di KPK. Tentu.
Padahal seminggu lalu Presiden Jokowi menyatakan.
Jika hasil tes wawasan kebangsaan tidak bisa serta-merta.
Dijadikan dasar untuk memberhentikan pegawai KPK.
Hasil tes wawasan kebangsaan terhadap pegawai KPK.
Hendaknya menjadi masukan untuk
Langkah-langkah perbaikan KPK.
Baik terhadap individu-individu maupun institusi KPK.
Dan tidak serta-merta dijadikan dasar.
Untuk memberhentikan 75 pegawai KPK yang dinyatakan tidak lolos tes.
Kasatgas Pembelajaran Anti Korupsi KPK Hotman.
Tambunan kepada cnnindonesia.com menyatakan,
Keputusan pimpinan KPK dan sejumlah lembaga terhadap 51 pegawai.
Tak lulus tes wawasan kebangsaan melawan.
Hukum dan membangkang instruksi Presiden Joko Widodo.
Hal senada dikatakan Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Ketua KPK Firly Bahuri dinilai membangkang perintah Jokowi.
Karena sudah lebih dari 7 hari.
Firly masih belum membatalkan pemberhentian pegawai KPK tersebut.
Wawasan kebangsaan itu ada dua isu penting.
Yang pertama, ada pelanggaran hukum.
Karena tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Yang kedua, ada indikasi pembangkangan.
Dari perintah Presiden.
Di sisi lain, Kepala Staf Presiden Muldoko.
Meminta masyarakat memahami informasi ini secara utuh.
Menurutnya, tes wawasan kebangsaan.
Tak hanya dilakukan di KPK saja.
Tetapi juga lembaga lain yang pegawainya beralih status.
Menjadi aparatur sipil negara.
Mengapa tak lulus tes wawasan kebangsaan di KPK?
Janganlah persoalan ini.
Belum dipahami sepenuhnya.
Oleh kita semuanya.
Akhirnya keluar dari substansi.
Tujuan yang hendak dicapai.
Ke depan, KSP merekomendasikan.
Pelibatan Ormas NU dan Muhammadiyah.
Dalam mekanisme penyusunan tes wawasan kebangsaan.
Alasannya, dua ormas keagamaan tersebut.
Dinilai mampu merajut simbol kebangsaan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.